Dan kita sudah terhubung dengan Heru Prasetyo, General Manager Angkasa Pura I Juanda.
Selamat malam Pak Heru.
Selamat malam, Bang. Salam sehat selalu.
Terima kasih Pak Heru sudah bergabung dengan kita malam ini.
Pak Heru, kita ingin mengkonfirmasi lebih lanjut tentang bagaimana kemudian.
Pemberlakuan SIKM dan juga protokol kesehatan yang berlaku di bandara khususnya di bawah Angkasa Pura I.
Ini SIKM dan rapid test atau PCR ini menjadi syarat untuk terbang.
Bagaimana kemudian aplikasinya di Bandara Juanda secara khusus, Pak Heru?
Menyikapi hal tersebut, di Bandara Juanda telah membentuk Satgas.
Posko COVID pada tanggal 26 kemarin, yang mana dan satgasnya dari TNI Angkatan Laut.
Kemudian anggotanya terdiri posko COVID provinsi, kemudian KKP itu sendiri, Angkasa Pura dan otoritas bandara.
Kemudian dalam pelaksanaan pengecekan dokumen administrasi nanti akan dilaksanakan oleh pihak airline.
Terkait dengan dokumen tersebut, kita memastikan bahwa dokumen itu clear.
Apa yang menjadikan persyaratan masuk ke DKI.
Salah satunya adalah masalah rapid dan swab.
Sebatas penumpang bisa menunjukkan administrasi tersebut, kita akan mengizinkan penumpang untuk.
melanjutkan perjalanan.
Kalau tidak, ya dari Satgas akan ditahan.
Kemudian dari kesiapan penyediaan swab atau rapid, bandara tidak menyiapkan rapid atau swab itu sendiri.
Karena itu persyaratan tiket oleh penumpang harus dipenuhi sehingga airline akan bisa mengeluarkan tiket.
artinya kemudian sebagai apa namanya sebagai operator angkasa pura satu paham begitu ya bahwa kemudian
pemimpin pengisian ini maksudnya seharusnya akan dihasilkan oleh pengisian ini
Namanya sebagai operator Angkasa Pura I paham begitu ya bahwa kemudian.
Protokol kesehatan dan juga kebijakan untuk pemeriksaan tes PCR atau rapid test ini dan juga surat SIKM ini.
Diberlakukan secara baik di sana ya?
Jadi pelaksanaan dokumen tersebut, Bang, kita menyiapkan tempat untuk ruang tunggu pertama.
Adalah pengecekan dokumen oleh airline dan oleh Satgas.
Kalau persyaratan itu terpenuhi, baru dia boleh masuk ke ruang tunggu kedua untuk menunggu ke ruang tunggu ketiga.
Nah, dari ruang tunggu 3 inilah petugas dari KKP maupun dari posko COVID provinsi.
Yang akan mengecek secara fisik.
Kalau dia dengan suhu tinggi ataupun dengan menunjukkan mungkin batuk atau bersin, ini langsung dicek rapid secara fisik.
Baru penumpang boleh diizinkan masuk ke terminal. Demikian.
Oh, artinya kemudian kalau memang ada indikasi apa namanya yang tidak sesuai dengan standar kesehatannya.
Akan dilakukan juga tes rapid dan PCR di tempat atau bagaimana?
Ya, dilaksanakan di tempat oleh KKP dan posko COVID provinsi gitu, Bang.
Dengan berkoordinasi dengan pihak Angkasa Pura begitu.
Angkasa Pura memberikan fasilitas sarana dan prasarana setelah kalau itu clear.
Pengecekan administrasi penumpang baru boleh kita mengizinkan untuk masuk ke terminal gitu, Bang.
Oke, itu gratis apa bayar, Pak Heru?
Tidak, Bang, kalau untuk petugas KKP dan dari posko provinsi.

Tidak.
artinya ini bang
artinya ini bang
Jadi penumpang itu dokumen tiket, Bang, itu akan dicek di pos pertama, Bang.
Di ruang tunggu pertama. Itu tuh petugasnya adalah dari Ireland dan Satgas Militer, Bang.
Jadi kalau.
dokumen itu memenuhi syarat, baru dia boleh nanti ditangani oleh KKP atau Posko COVID Provinsi secara fisik.
Bila menunjukkan gejala-gejala batuk atau dari hasil suhunya tinggi, itu langsung ditangani lagi.
Secara langsung pengecekan rapid.
Tapi khusus kalau yang di Jakarta, pemberlakuan di Jakarta, kalau dia tidak bisa menunjukkan swab, itu kita tidak mengizinkan.
Contohnya saat pemberlakuan kemarin di tanggal 26, itu penerbangan Batik semua di cancel.
Dan tidak melaksanakan penerbangan karena tidak bisa menunjukkan oleh swab.
Dan ini yang melaksanakan adalah Satgas Posko, Bang.
Termasuk juga pemeriksaan bagaimana juga keaslian dari SIKM dan kelengkapan administrasi lainnya itu ya Pak Heru ya?
Ya, nanti itu ke ASEAN sama tidak itu nanti yang tahu adalah dari petugas KKP ataupun dari airline, Bang.
Ada petugas yang tersedia di bandara itu hanya menyiapkan fasilitas sarana dan prasarana, menjamin bahwa bandara ini dalam keadaan aman, tertib, udah melaksanakan social distancing-nya gitu Bang.
Jadi untuk persyaratan administrasi itu Bang, petugasnya ada dari KKP maupun dari posko COVID itu sendiri Bang.
Oke, oke, baik, baik, baik. Terima kasih.
General Manager Angkasa Pura I Juanda.
oke oke baik baik baik terima kasih general manager angkasa pura i juanda heru prasetyo sudah bergabung dengan